Perkembangan kasus tewasnya Brigadir Yosua terus bergulir.
Barada Eliezer, salah satu tersangka dalam kasus ini,
Yang sebelumnya mendapat perlindungan darurat dari LPSK.
Pada Senin siang resmi mendapatkan perlindungan sebagai justice kolaborator.
Barada Eliezer akan bersedia memberikan informasi sebagai pelaku tindak pidana.
Dan bersedia mengungkap peran orang lebih besar.
Dalam tindak pidana pembunuhan Brigadir Yosua Huta Barat.
LPSK akan melanjutkan koordinasi dengan Bareskrim Mabes Polri untuk pengamanan Bharada E.
Karena yang perlu diamankan bukan hanya Baradae nya.
Tetapi yang lebih perlu lagi dan tidak kalah penting adalah.
Kesaksian yang bersangkutan.
Itu supaya tetap bisa terjaga, konsisten.
Dan yang jelas tidak berbohong lagi.
Pada waktu yang sama, Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK.
Menolak permohonan perlindungan yang diajukan istri Irjen Verdi Sambo, Putri Candrawati.
Salah satu alasannya, Bareskrim Polri telah menghentikan pengusutan laporan yang diajukan Putri.
Karena tidak ditemukan tindak pidana pelecehan seksual.

Laporan yang diajukan istri Irjen Verdi Sambo ditemukan sejumlah kejanggalan.
Yaitu ada dua permohonan yang diajukan.
Pertama, dari pihak Putri pada 8 Juli 2022.
Dan ada permohonan didasarkan laporan yang diajukan Polres Jakarta Selatan.
Tertanggal 9 Juli 2000.
Tidak hanya itu, LPSK menilai pihak istri Verdi Sambo.
Tidak kooperatif saat proses asesmen.
Sementara itu, dalam penyelidikan kasus ini,
Tim penyidik Bareskrim Mabes Polri pada Senin petang.
Memeriksa kediaman Irjen Verdi Sambo.
Di perumahan Cempaka Residence Magelang, Jawa Tengah.
Penyidik Mabes Polri mengumpulkan barang bukti.
Terkait faktor pemicu pembunuhan Brigadir Yosua.
Berdasar pengakuan Irjen Sambo.
Di Jakarta, Komnas HAM memeriksa rumah dinas mantan Irjen Ferdy Sambo.
Di Kompleks Polri Duren 3 Jakarta Selatan.
Komnas HAM datang bersama tim Inafis.
Serta tim kedokteran dan kesehatan Polri.
Komnas HAM menelusuri indikasi kuat upaya obstruction of justice.
Atau upaya penghambat penegakan hukum.
Dalam kasus kematian Brigadir Yosua. Tim Liputan CNN Indonesia.